Nggak usah, nanti abang tanya sama Haji Murad aja.
Ini abang balik dulu ya.
Pah, Mimi. Iya.
Pipi masih di jalan.
Jalan di dalam rumah.
jalan di dalam rumah
Pipi teh tadi ketiduran.
Pipi sama bapak jalan sekarang.
Iya, Mi.
Jalan sekarang, Tis.
Bapak mau mandi dulu. Masya Allah.
Pak, kenapa Pak?
Darah rendah juga nama. Aduh.
Pelan-pelan atuh.
Pelek motornya, Bang.
Ya udah, gak apa-apa.
Temen Tati udah pada bikin kue sendiri.
Ya udah, nggak usah.
Ntar mangider aja ke tetangga.
Hemat, Ja.
Cianjur. Besok Neng sholat.
Mana? Gak tahu. Mungkin besok aku jaga rumah aja.
Terus Neng gak diajak?
Diajak, tapi mungkin besok aku jaga rumah aja.
Kemungkinan besok jadwal aku datang bulan.
Gak usah, Jak.
Saya sama bapak saya mau pamitan dulu.
Sama Babe, terus sama yang lainnya.
Kan besok gak ketemu pas Lebaran.
Ulu, ulu, Bapak juga pamitan atuh Mas Ojak.
Maafin saya Pak Odi kalau ada salah.
Iya, lo gue udah maafin dari pas punya salah.
Mak mau ngider dulu ya, nawarin kue.
Enggak, Tati aja yang ngider, Mak.
Biar mak aja.
Mak khawatir kalau lo yang jalan kuenya kagak ada yang laku.
Kan lo kagak ada jiwa marketing.
Tapi kan Tati ada jiwa melinting.
Kagak nyambung, Tati.
Ele ele tis, si Mas Ojak keren juga ya pakai begituan.
Pakai apaan, Pak?
Itu kacamata hitam.
Oh, Bapak mau?
Ulu-ulu mau atau kalau dibeliin matis.
Kebayang Bapak besok di kampung Entis kalau Bapak pakai begituan.
Odi, Odi, sekarang mah Pak Odi kece euy. Tuh.
Ya udah tuh, Pak. Nanti telepon ojak dulu ya.
Ya zakat fitrah, Neng.
Menurut Neng gimana?
Menurut ini sih, kita tanya aja sama ibu.
Gua kasih tahu tempatnya, tapi
Gua. Emangnya kenapa? Ah, kamu takut kesaingan ya?
Kue keringnya masih ada kagak, Mas?
Aduh, sebentar, Mak, ya.
Kalau soal kue itu urusan istri saya.
Mak, ada apa, Mak?
Ini Mbak Yuni.
Bukannya saya ndak mau beli, Mak.
Tapi kemarin saya baru dari arisan.
Di rumah temen.
Beli kue kering banyak, Mak.
Ya rasanya ndak begitu enak sih, Mak.
Tapi ya gitu, murah.
Mangga atuh dipilih.
Ya udah, cepet tiga.
Harus beli tiga ya?
Kalau beli satu harganya berapa?
Kalau mau beli satu, gocap.
Lo beli tiga aja.
Sekalian lu beliin iyo.
Ya udah tuh.
Padahal saya udah bilang gak mau loh, Mak.
Tapi teman-teman saya pada beli semua.
Katanya kerudung Ustazah Maria.
Ayam.
Yang artis itu loh, Mak.
Dia kan sekarang jualan juga, Mak.
Katanya kalau beli kue kering, bonusnya kerudung Maria, Mak.
Oh, seperti itu.
Emak mau lihat kerudungnya nggak?
Kerudung saya masih banyak.
Lagian saya masih banyak urusan.
Saya jalan dulu ya, Mbak ya.
Katanya abang mau nanya sama ibu.
Nanti abang tanya sama Haji Murad aja.